Sebanyak 650 guru, dosen, dan tenaga kependidikan di wilayah Jabodetabek.
Memenuhi lapangan SMA Negeri 70 Jakarta pada Rabu pagi.
Mereka adalah sebagian dari total 5,5 juta pendidik dan tenaga kependidikan.
Yang akan mendapatkan vaksin pada tahap kedua ini.
Pelaksanaan vaksin perdana bagi tenaga pendidik ini juga dihadiri langsung.
Oleh Presiden Joko Widodo, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin,
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim, dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Kami juga telah memutuskan bahwa misalnya sudah ada alokasi vaksin.
Yang akan kami prioritaskan itu yang jenjang lebih muda dulu.
Jadi jenjang SD, PAUD, dan SLB baru ke SMP, SMA, SMK, baru ke perguruan tinggi.
Kenapa kita melakukan itu?
Kalau banyak Bapak Ibu di sini orang tua pasti mengerti, semakin muda semakin sulit melaksanakan PJJ. Dan
Presiden Jokowi memastikan sebanyak 5 juta tenaga pendidik akan menerima vaksin COVID-19 paling lambat bulan Juni mendatang.
Sehingga diharapkan para guru atau tenaga pendidik siap untuk pembelajaran tatap muka saat tahun ajaran baru dimulai pada Juli mendatang.
Dan targetnya pada bulan Juni nanti 5 juta guru.
Tenaga pendidik, dan kependidikan semuanya insya Allah sudah bisa kita selesaikan sehingga di bulan Juli saat mulai ajaran baru, semuanya bisa berjalan normal kembali.
Saya kira targetnya itu.
Dari total sasaran vaksinasi tahap kedua yang mencapai 38,5 juta,
Sebanyak 17 juta dosis di antaranya akan diberikan kepada pekerja pelayanan publik.
lima juta diantaranya
Juta di antaranya akan didistribusikan kepada para guru, dosen, dan tenaga pendidik di seluruh tanah air.
Tim Liputan CNN Indonesia.